Adanya skenario pelonggaran pembatasan sosial oleh pemerintah memicu pro dan kontra.
Kekhawatiran akan meningkatnya jumlah pasien positif di tengah fasilitas medis yang belum memadai.
Disuarakan oleh para tenaga medis.
Dan kami sudah tersambung dengan Fala Adinda.
Salah satu relawan tenaga medis di Rumah Sakit Darurat Penanganan COVID-19.
Wisma Atlet Jakarta.
Fala, selamat sore, terima kasih sudah bergabung bersama kami sore ini.
Fala, sebelumnya kita sudah mendengarkan informasi terkait dengan salah satu tenaga medis di Surabaya.
Yang gugur, Ari Puspitasari.
Mungkin ada sesuatu yang ingin disampaikan oleh Fala sebagai rekan tenaga medis juga.
Ya, turut berduka cita untuk teman-teman tenaga medis yang gugur karena tugas.
Mudah-mudahan ke depannya bisa ditekan angkanya dan kematian tenaga medis.
Sebenarnya mudah-mudahan bisa menjadi martir.
Bagi pemerintah gitu untuk membuat kebijakan yang lebih baik gitu.
Terkait dengan preventif dari COVID-19 ini.
Fala, kalau kita melihat masih ada tenaga medis begitu ya di garda terdepan yang gugur baru-baru ini.
Ini sepertinya bertolak belakang dengan adanya aturan pelonggaran pembatasan sosial.
Yang ingin dikejar pemerintah begitu.
Bagaimana sebetulnya Fala sebagai tenaga medis dan juga rekan-rekan di Wisma Atlet.
Menyoroti pembatasan sosial yang akan mulai dilonggarkan oleh pemerintah.
Sejauh ini kan memang kami hanya membaca.
Menjadikan media itu kan sebagai corong informasi kami ya.
Yang artinya pemerintah, ya kami percaya apa yang media katakan gitu.
Dan sejauh ini setiap hari itu dinamikanya selalu ada dengan kita membaca media.
Ada yang waktu itu sempat pembukaan airport lalu ditutup lagi gitu.
Terus juga sekarang adalah wacana untuk pelonggaran relaksasi.
Untuk relaksasi PSBB, ada juga nanti 1 Juni katanya mall udah mulai buka gitu.
Kami sih sebenarnya sebagai tenaga medis.
Saya sebagai dokter khususnya merasa bahwa waktunya belum tepat sebenarnya gitu loh.
Tapi kadang kami mencoba untuk mengerti pada dua sisi fundamental negara gitu ya.
Sebagai ya kita punya ekonomi, kita punya kesehatan yang harus tetap dijaga gitu.
Harapan saya sih jika memang terjadi relaksasi gitu.
Itu benar-benar pemerintah melakukan.
Bagaimana mitigasinya nih sekarang gitu.
Bagaimana upaya preventifnya untuk masyarakat.
Supaya bisa menjalankan relaksasi secara aman gitu.
Tapi aku rasa nggak bijak saat kalau waktunya sekarang.
Karena bahkan kita belum ada di spike, belum ada di puncak kurvanya gitu.
Tapi udah melakukan relaksasi, saya rasa gegabah gitu.
Itu aja sih.
Jadi kita belum bisa flattening the curve istilahnya.
Dan masih banyak pelanggaran-pelanggaran juga sebetulnya yang dilakukan oleh masyarakat kita pada saat ini.
Namun Fala, kita juga ingin.
Mengetahui sebetulnya saat ini kondisi di dalam Wisma Atlet sendiri.
Dan kita juga menaruh hormat dan apresiasi tertinggi kepada para tenaga medis yang tiap hari berjuang.
Dengan APD baju hazmat yang cukup panas begitu.
Saat ini kondisinya di dalam seperti apa?
Dan apakah sudah mulai fasilitas yang dimiliki ini bisa mengakomodir seluruh pasien yang ada?
Kalau Wisma Atlet sih sebenarnya saya bisa bilang ini adalah baku standar untuk penanganan COVID-19.
Apalagi untuk perlindungan tenaga medis di sini.
Karena memang di sini APD sangat lengkap, hazmat juga terus ada gitu, suplai APD kami terjaga.
Dan di sini ada unit dekontaminasi dari TNI juga.
Jadi memang secara safety kami merasa bahwa kita dilindungi di sini gitu.
Permasalahannya adalah ketika sudah berada di luar Wisma Atlet.
Bagaimana nasib teman-teman petugas medis yang mungkin tidak mendapatkan fasilitas yang sama dengan yang dalam Wisma Atlet.
Sejauh ini kondisi Wisma Atlet masih sama seperti saya masuk sekitar 5 minggu lalu.
Di mana PSBB mungkin masih awal-awal sekali gitu dicetuskan.
Dan masih sama, pasien juga kurang lebih angkanya juga masih sama, bahkan kita baru buka satu tower baru gitu di sini.
Jadi mengaktifkan satu tower baru yang ya nggak tahu ya itu menjadi preseden yang baik atau yang buruk.
Karena saya berpikir dengan.
Dengan makin banyaknya orang yang positif, maka sebenarnya semakin cakupan untuk tes itu semakin luas.
Satu gitu. Dua, ya tapi sedih juga gitu karena ternyata PSBB sudah berjalan tapi pasien masih tumpah ruah gitu.
Semakin banyak pasien yang terindikasi positif, semakin besar juga kemungkinan kita bisa memutus mata rantai penyebaran itu sendiri ya, begitu Fala.
Fala, selanjutnya ini kita juga ingin mengetahui cerita dari Wisma Atlet.
Kita tahu bahwa sebentar lagi.
Lebaran akan tiba begitu.
Bagaimana cerita atau perasaan para tenaga medis yang ada di Wisma Atlet begitu yang sampai saat ini mungkin masih, ya pasti belum bisa bertemu dengan keluarga.
Kalau di sini sih udah nggak peduli ya, kami udah tahu bahwa kami nggak akan bisa lebaran di luar bersama keluarga dan it's okay, nggak ada masalah sih sebenarnya kalau dari medis.
Cuma ya itu gangguan ada ketika kita ngelihat media gitu ya.
Di mana orang berbondong-bondong untuk beli baju, untuk beli takjil, mungkin untuk beli bahan makanan untuk Lebaran gitu.
Sedangkan ini masa pandemi.
Saya nggak tahu udah siapa yang salah sekarang.
Apakah pemerintah dalam memberikan edukasi atau mungkin jajaran nakes yang berada pada dekat dengan mereka.
Mungkin informasi yang mereka berikan kurang atau memang daya serap masyarakat gitu.
Saya ya udah nggak ngerti gitu gimana gitu.
Karena memberikan kesadaran kepada masyarakat bahwa ini bukan masalah yang kecil, itu jadi tantangan tersendiri gitu.
Bahkan sekarang masih PSBB, bagaimana nanti kalau udah dilonggarkan?
Itu yang saya takutkan sih.
Ya, Vala, ini skenario pelonggaran memang saat ini masih dikaji oleh pihak pemerintah pusat begitu.
Namun memang seperti yang tadi Fala katakan, masih banyak masyarakat yang melanggar aturan PSBB itu sendiri.
Namun mungkin pesan dari Fala sebagai tenaga medis yang benar-benar langsung ada di garda depan ini bisa mengingatkan masyarakat.
Apa pesan yang ingin disampaikan kepada masyarakat Indonesia saat ini yang masih Fala lihat di media sekitar masih berkerumun dan sebagainya?
Iya, aku tuh pas baru datang ke sini gitu ya, itu ada komandan yang bilang dan itu agak.
Katanya intinya jangan norak, jangan kagetan dengan hal-hal yang tidak sepatutnya gitu.
Karena itu akan menghilangkan kebijaksanaan kita sebagai manusia gitu.
Jadi hindari keramaian, terus pakai masker, physical distancing, dan hand hygiene, itu aja.
Baik, Fala Adinda, dokter relawan di Wisma Atlet.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Sekali lagi kami menyampaikan respect dan juga apresiasi setinggi-tingginya bagi Anda dan seluruh tenaga medis yang ada yang tengah berjuang melawan COVID-19 ini di garda terdepan.
Terima kasih Fala Adinda, selamat sore.